Keduanya tahu kapan harus bertemu, di mana, dan seterusnya.
Tapi belum ada agenda kan kapan gitu, belum ada ya, Pak?
Keduanya punya cara komunikasi sendiri.
Dan keduanya tahu kapan harus bertemu, di mana, dan seterusnya.
Karena keduanya adalah sahabat dan kawan lama.
Keduanya juga sama-sama mengaku tidak punya masalah.
Bu Mega mengatakan tidak punya masalah dengan Pak Prabowo.
Akan baik-baik saja hubungannya dengan Pak Prabowo.
Demikian juga kami, Pak Prabowo juga menyatakan hal yang sama.
Jangankan dengan Bu Mega, dengan semuanya Pak Prabowo nggak ada masalah.
Sehingga soal pertemuan ini soal waktu, soal momentum.
Dan saya kira tunggulah.
Karena kedua pemimpin itu mengerti kapan harus bertemu.
Ada yang bilang kalau Pak Jokowi jadi penghalang antara pertemuan Pak Mega, betul nggak, Pak?
Enggak, Pak Jokowi justru yang mendorong dan mengingatkan.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.